World Airline Awards yang diselenggarakan Skytrax mengumumkan.
Qatar Airways sebagai maskapai penerbangan terbaik di dunia tahun ini.
Kemudian disusul Singapore Airlines di peringkat kedua.
Dan All Nippon Airways di posisi ketiga.
Adapun maskapai Emirates yang 2016 lalu di posisi pertama.
Tahun ini melorot ke peringkat keempat.
Sementara itu, Indonesia patut berbangga karena maskapai penerbangan.
Plat merah Garuda Indonesia masuk peringkat ke-10.
Pada tahun sebelumnya, Garuda berada di level ke-11.
Garuda Indonesia yang saat ini melayani lebih dari 66 rute domestik.
Dan 73 rute internasional juga mendapatkan penghargaan World Best Cabin Crew.
Ini keempat kalinya Garuda Indonesia mendapatkan penghargaan tersebut.
Pemeringkatan yang dilansir Juni 2017 ini berdasarkan pemungutan suara.
Dari para penumpang di seluruh dunia yang dituangkan dalam sebuah survei tahunan.
Survei ini melibatkan 19,87 juta formulir dari 105 negara.
Mulai Agustus 2016 hingga Mei 2017.
Survei ini juga menjangkau 325 maskapai, mulai dari maskapai besar internasional.
Hingga maskapai domestik.
Skytrax menjadi tolok ukur global mengenai kualitas maskapai.
Dan merupakan salah satu penghargaan paling bergengsi dalam industri penerbangan.
Dalam survei, Skytrax mengukur standar produk dan pelayanan maskapai.
Melalui 41 indikator kunci performa.
Skytrax berdiri pada tahun 1900.
Dan menjadi konsultan penelitian khusus transportasi udara yang berbasis di London, Inggris.
Dalam prosesnya, Skytrax melakukan
Audit dan penelitian terhadap produk, pelayanan, dan penumpang bagi maskapai.
Aliansi maskapai, bandara, dan penyedia transportasi udara di seluruh dunia.
Industri penerbangan merupakan sebuah industri yang sangat strategis.
Apalagi untuk negara kepulauan seperti Indonesia.
Karena kita sangat mementingkan konektivitas.

Jumlah penumpang dan juga hadirnya begitu banyak low cost carrier atau penerbangan yang murah.
Industri ini merupakan.
Sebuah bisnis yang sangat kompetitif.
Nah, apalagi bagi sebuah flag carrier seperti BUMN kita Garuda Indonesia yang memberikan full service.
Nah, bagaimana cara Garuda Indonesia menghadapi berbagai macam tantangan dan tentu saja diharapkan terus meraup untung.
Kita akan berbicara kali ini bersama Direktur Utama Garuda Indonesia, Pahala N. Mansury, langsung dari Hangar GMF Aero Asia.
Mengenai apa saja strategi bagi direktur yang baru ini untuk memastikan bahwa Garuda tetap jaya di udara.
Ya Pak Pahala, apa kabar? Selamat pagi.
Ya, Pak.
Ini mungkin kita mulai saja dengan mengenai sedikit ya tentang hanggar ini karena ini pertama kali saya ada di sini.
Sangat impresif, sangat besar, dan ini masih baru ya Pak Pahala ya?
Ini hanggar 4 ini baru dan juga baru diresmikan. Hanggar 4 ini merupakan hanggar yang terbesar di dunia untuk narrow body airplanes.
Jadi memang kalau Desi sampaikan tadi fasilitas di Hanggar 4 ini sangat impresif, betul.
Karena memang dibandingkan dengan hanggar-hanggar lain memang yang paling besar.
Dan saya rasa kita di Garuda juga punya rencana-rencana yang cukup besar untuk.
Bisnis yang dinamakan bisnis MRO ya, atau bisnis maintenance dan overhaul. Jadi
jadi di luar penerbangan itu sendiri
Di luar penerbangan sebetulnya industri aviasi itu banyak sekali bidang.
printil printilnya yang bisa dimanfaatkan
Dan kita di Garuda sebetulnya punya semua itu, dan ini yang memang ke depannya harus kita optimalkan.
Dan ini termasuk merawat pesawat pesawat internasional ya?
Termasuk juga kita hanya kurang lebih sekitar 65%.
Antara 60 sampai 65.
Persen pendapatannya yang dibukukan di GMF AeroAsia ini yang berasal dari Garuda.
Sisanya sebetulnya kita peroleh kurang lebih sekitar 35% itu dari luar Garuda.
Dan sudah banyak juga sebetulnya pendapatan yang diperoleh dari airlines regional, internasional.
Jadi ini kalau maintenance body saja, tapi termasuk juga engine-nya, reparation dan lain sebagainya.
Termasuk juga kalau yang kita lihat di sini memang khusus untuk yang terkait dengan.
Badannya pesawat ya.
Tetapi kita juga punya workshop untuk engine dan ini juga sudah disertifikasi juga oleh pihak yang menjadi regulator.
Dan juga produsen daripada engine-nya sendiri.
Jadi saya rasa memang ke depannya salah satu pengembangan yang kita perlu lakukan juga adalah seperti itu.
Jadi ini kan potensi ya untuk revenue ya.
Ini sistem bayarannya biasanya seperti apa?
Mereka ada semacam retainer di sini.
Atau setiap servis kemudian baru ada pembayaran?
Tentunya ada strukturnya, ada bermacam-macam ya.
Ada yang memang mereka membayar setiap visit itu melakukan pembayaran gitu kan.
Atau ya memang kalau memang mereka melakukan regular visit ke kita beberapa kilometer sekali.
Jadi sistem pembayarannya mungkin lebih ke beberapa aircraft yang memang turut serta untuk ikut dalam program.
Yang penting harus betul-betul dimanfaatkan ya.
Saya rasa ke depannya pertumbuhannya akan cukup signifikan.
Nah, Pak Pahala, saya lihat ini terus terang saya bangga sekali.
Garuda Indonesia performance-nya bagian dari Sky Team, kemudian sering mendapatkan award best crew dan lain sebagainya.
Tapi ya terus terang karena memang sangat kompetitif dan lain sebagainya.
Saya lihat kan laba tahun 2016 menurun sangat drastis dan juga bahkan awal 2017 ini merugi karena mungkin harga aftur dan lain sebagainya.
Nah, Pak Hala kan baru ya sebagai direktur utama.
Jadi ini kelihatannya akan bongkar pasang dari pemimpin ini.
Kira-kira ini bagaimana Pak Pahala?
Apa yang menjadi prioritas dalam strategi ya memulihkan kembali Garuda?
Memastikan terus dari segi image, dari segi keuangan ini semua bagus lah rapornya.
Baik, terima kasih.
Saya rasa mungkin ada beberapa prioritas.
Kita, gitu kan.
Yang pertama-tama tentunya adalah bagaimana kita melihat ke depannya ini pengembangan daripada Garuda Indonesia ini seperti apa.
Garuda Indonesia sebetulnya kan memang merupakan full service carrier.
Tapi bukan berarti sebagai full service carrier kita nggak beroperasi juga untuk low cost airlines kita.
Karena kita punya juga yang namanya Citilink juga. Citilink.
Nah, ke depannya ini salah satu yang kita memang perlu lihat adalah.
Bagaimana kita berkompetisi di sini dan bagaimana kita memilih rute-rute atau destinasi-destinasi.
Yang memang nantinya akan memberikan hasil yang paling optimal buat Garuda Indonesia.
Nah, salah satunya adalah memang kita melihat 20 rute baik itu internasional maupun domestik yang memang kita memiliki kinerja yang nggak begitu.

Lalu kemudian seperti apa yang akan kita lakukan untuk rute-rute tersebut?
Itu yang salah satu hal yang kita lakukan.
Yang kedua tentunya adalah bahwa karena kita lihat cost itu kan adalah masalah yang cukup signifikan ya.
Jadi bagaimana memang.
Kita memang beroperasi sebagai full service carrier, tapi bagaimana kita memang berusaha untuk melakukan efisiensi secara cost.
Baik itu kalau kita lihat dari sisi biaya aircraft ataupun biaya operasional lain.
Termasuk juga adalah biaya bahan bakar misalnya.
Bagaimana kita melakukan optimalisasi untuk ke arah sana.
Lalu kemudian juga yang ketiga adalah melihat potensi-potensi revenue lainnya.
Tadi kita bicara mungkin mengenai di bisnis aviasi selain daripada airlines-nya sendiri.
Ada maintenance bisnisnya, ada Catering bisnisnya. Macam-macam lah ada.
Semua perusahaan anak kita tentunya harus kita bisa optimalkan juga.
Karena mereka bergerak di bidang-bidang yang memang di luar airlines.
Dan sebetulnya kalau di luar airlines, bisnis airlines ini memang memiliki margin dan persaingan yang cukup tajam.
Tapi bagaimana kita melalui bisnis-bisnis lainnya di luar perusahaan anak kita.
Itu bagaimana kita bisa optimalkan, itu juga salah satu yang memang.
Itu how-nya. Sekarang bagaimana yang khusus dalam menekan biaya operasional.
Karena saya lihat salah satu alasan kenapa labanya itu sangat turun drastis itu biaya operasionalnya itu tiba-tiba meningkat itu.
Bisa lebih rinci persis ya, apa yang membuat biaya operasional itu semakin lama semakin meningkat?
Dan bagaimana cara menekannya dan melakukan efisiensi.
Salah satunya kan memang karena selama beberapa tahun belakangan ini memang kita mendapatkan pesawat-pesawat baru juga.
Jadi bagaimana memang kita berusaha untuk melakukan optimalisasi dari pesawat-pesawat yang memang mungkin dalam 2 tahun terakhir.
Dan ke depannya juga akan ada pesawat-pesawat baru, baik itu di Garuda maupun di Citilink yang memang kita akan.
ya cukup banyak ya yang baru ya
Delivery-nya. Kalau di Garuda sendiri mungkin tambahannya nggak begitu banyak, tetapi mungkin penggantian jenis pesawatnya ya, dari yang sebelumnya.
Jadi itu sementara itu kalau di Citilink adalah penambahan pesawat baru ke depannya.
Karena memang tadi saya bilang, ke depannya market di Indonesia ini adalah market low cost.
Penambahan jumlah pesawatnya tadi itu. Itu yang pertama.
Yang kedua, tentunya dari beberapa kontrak-kontrak yang ada, termasuk juga adalah bagaimana kita berusaha untuk bicara dengan para aircraft producer ini.
Kemudian juga kepada lessor, kemudian juga kalau kita bicara mengenai pesawat, salah satunya juga adalah para engine manufacturer.
Termasuk juga terkait dengan biaya maintenance kepada
Semakin meningkat dari tahun ke tahun, Pak Pahala.
Tentunya salah.
Harga leasing, harga maintenance dan lain sebagainya semua.
Kalau dari sisi pesawat sendiri tentunya dengan tadi kan saya sampaikan ada potensinya beberapa pesawat ini memang akan datang di kita.
Dan juga mungkin buat Citilink juga akan datang juga. Tentunya ini memiliki potensi untuk meningkat ke depan.
Tapi ini yang memang kita perlu atur, kita perlu bicarakan dengan mereka bagaimana memang kita melakukan optimalisasi.
Termasuk juga misalnya kalau kita bicara pesawat yang di belakang kita ini, pesawat Bombardier CRJ 1000 ini.
Bagaimana memang kita bisa melakukan optimalisasi dari pesawat ini, bicara juga dengan mereka, bagaimana hal-hal apa yang sebetulnya kita bisa lakukan.
Begitu juga dengan beberapa lessor, tentunya ada beberapa hal meskipun biayanya nggak meningkat.
Tapi salah satu yang kita harus upayakan bahwa bagaimana biayanya itu bisa kita turunkan.
Jadi ke depan harusnya ada bagaimana targetnya untuk kembali meningkatkan ya laba yang didapat.
iya tentunya iya

Tentunya iya, tentunya kita memang berharap bahwa bagaimana.
Dari sisi operasional, Garuda Indonesia ini bisa kembali.
Kalau misalnya dalam 3 bulan kemarin itu kita memang masih belum memperoleh laba.
Tetapi saya lihat ya, dalam 3 bulan berikutnya itu April, Mei, dan Juni, memang kalau kita lihat 3 bulan pertama atau triwulan pertama itu selalu menjadi triwulan yang menantang buat industri airlines ya.
Karena biasanya traffic itu juga belum terlalu tinggi di 3 bulan pertama Januari, Februari, Maret.
Tetapi kalau kita lihat April, Mei, Juni dari sisi kinerja operasional itu sudah sangat jauh membaik.
Kalau kita lihat, meskipun ada seasonality juga di situ, nah tinggal kita jaga terus bagaimana momentum yang udah cukup baik ini dalam 3 bulan terakhir ini terus kita perbaiki.
Kalau saya sih cukup yakin ya.
Terutama juga karena di triwulan ketiga itu ada season haji.
Kemudian di triwulan keempat juga ada masa peak season, khususnya adalah di bulan Desember.
Saya yakin secara triwulan, triwulan ketiga dan triwulan keempat itu mudah-mudahan kalau misalnya kita jaga terus momentum yang ada.
Baik itu dari sisi bagaimana kita mengoptimalisasikan revenue kita dan bagaimana juga kita menjaga biaya kita tadi.
Tapi memang di
Industri airline ini, Desi, yang saya perhatikan juga, yang saya juga melalui proses belajar saya yang saya lakukan di sini.
Kita banyak tergantung juga kepada pihak-pihak ketiga lainnya.
Gitu kan, kinerja kita misalnya.
Kalau kita mau jaga, salah satu hal yang memang membedakan kita misalnya di Garuda dibandingkan dengan produk yang dimiliki pesaing kita adalah bagaimana kita menjaga kualitas produk kita.
Salah satunya adalah mengenai kualitas on time performance.
Tapi kalau misalnya.
Bandaranya sangat sibuk dan lain sebagainya.
Nah, ini sering sekali kita alami.
Ya, ini yang memang kita harus berupaya untuk kerjasama, kemudian kita meningkatkan koordinasi juga dengan pihak-pihak lainnya, termasuk juga kalau kita kenal sebagai 3A itu kan ada airlines, kemudian juga ada air traffic control dan juga airport ya.
Jadi yang mengoperasikan air traffic control dan juga airport ini sangat menentukan juga kinerjanya kita.
Di dalam biaya sendiri bukan hanya tergantung kita, tergantung juga kepada supplier avtur gitu misalnya.
Nah, ini avtur kalau tidak salah kan harganya juga salah satu komponen yang terbesar.
Dan ini memang yang juga sangat mempengaruhi kita di Garuda Indonesia.
Kalau kita lihat memang biaya operasional di triwulan pertama kemarin itu bertumbuh sampai dengan sebesar 21% karena memang biaya operasionalnya kita itu di luar biaya overhead ya.
Maksudnya untuk biaya.
Persen itu tergantung kepada biaya avtur. Dan biaya avtur ini dalam satu tahun yang terakhir itu meningkat kurang lebih 30 sampai dengan 35.
Dan ini sesuatu yang tidak bisa dikontrol kan.
Tapi Tidak di dalam kontrolnya kita, tetapi sesuatu yang sebetulnya bisa kita bicarakan juga kepada supplier aftur dalam hal ini yang memang untuk domestik ini yang masih menjadi pihak satu-satunya yang mensuplai kita adalah Pertamina.
Saya rasa memang ke depannya kita perlu.
jadi kita harus juga bicara dengan mereka
Selain itu apa upaya-upaya untuk memangkas lah biaya-biaya yang mungkin selama ini ternyata tidak efisien dan di luar ya biaya operasional, karena kan ya cukup banyaklah komponen yang kalau kita lihat apalagi ini sebagai flag carrier, full service dan lain sebagainya masih mau tidak mau bersaing dengan low cost ya. Yang
Kan jauh lebih mudah memangkas.
Memang kita harus melihat ini memang dari market to market ya.
dari sini kita tidak bisa
Potong semuanya gitu kan biaya kita. Apalagi memang di industri airlines ini yang namanya safety itu kan memang nomor satu.
Jadi kita mendahulukan dan memastikan juga bahwa seluruh upaya kita untuk melakukan efisiensi ini tanpa mengorbankan safety dong.
Karena nomor satu orang ya harus sampai ke tempatnya dan sampai dengan selamat.
Itu sudah bisa.
Itu udah nggak bisa ditawar kalau buat kita di Garuda.
Dan ini yang juga.
Insya Allah sampai dengan saat ini juga bisa membedakan kita dan track record kita juga dari sisi bagaimana kita menjaga safety ini termasuk yang terbaik lah di kawasan, bahkan di Asia Tenggara ya.
Dan ini memang ke depannya kalau kita bicara mengenai efisiensi, satu hal yang ya tadi itu kita bicara mengenai yang paling besar-besarnya dulu deh.
Aircraft dan juga bagaimana segala perangkatnya termasuk engine tadi.
Jadi yang inilah yang memang menjadi prioritas kita yang pertama.
Yang kedua ya tentunya biaya yang lain adalah fuel ya. Bagaimana kita memang bicara dengan
Dan juga mungkin SDM kan.
SDM, apakah ada ini merupakan salah satu komponen atau bagaimana meningkatkan efisiensi dan produktivitas?
Saya rasa mungkin kalau SDM fokusnya kita ke depannya adalah bagaimana memang kita membangun produktivitas.
Dan juga membangun.
Iya, bagaimana semua orang memang harus punya target yang jelas.
Bagaimana kita membangun fokus pada kinerja.
Nah, ini yang itu arahnya semua orang harus punya key performance indicator.
Kita juga bangun misalnya setiap bulan kita harus tahu bagaimana kita melakukan review atas kinerja.
Di Garuda ini kan sebetulnya kalau kita lihat dari sisi operational excellence itu kan udah baik.
Dari sisi pengalaman penumpang, customer sudah cukup baik juga ya.
Kita buktinya bisa dapat award untuk the best cabin crew selama 4 tahun berturut-turut.
Dari sisi operational excellence saya bilang ya tadi kita memang masih ada ruang untuk perbaikan.
Tapi udah terus kita bisa jaga.
Tapi bagaimana semua ini juga bisa trickle down, bisa menghasilkan kinerja keuangan yang baik juga.
Nah, ini yang tentunya.
Ujung-ujungnya harus itu.
Harus seperti
Makanya ini PR seorang dirut yang baru ya.
Apalagi backgroundnya itu dari keuangan ya, perbankan.
Jadi diharapkan ini cash machine.
Ya kita harapkan paling nggak seperti itulah. Nah,
Bagaimana kita meramu, menjaga operational excellence ini juga tetap bisa terjaga dengan baik.
Customer experience, jangan karena kita mau misalnya kembali kepada laba.
Tapi kan ada cara kita melakukan smart spending yang lebih baik.
Bagaimana kita lihat market to market itu.
Apakah memang semua market membutuhkan, misalnya contohnya kalau kita bicara mengenai in-flight services.
Tentunya kita nggak bisa lakukan wah potong semuanya seperti apa.
Tapi kita tentunya bisa punya lihat market by market itu gimana.
Bagaimana kualitas pelayanan ataupun produk kita dibandingkan dengan yang lain.
Dan apakah memang masih ada ruang-ruang buat kita untuk melakukan perbaikan.
Baik, tadi Pak Pahala juga mengatakan salah satu kerugian itu adalah melayani destinasi atau rute-rute baru.
Sebenarnya yang rute-rute baru ini lebih banyak ke timur ya.
Dan biasanya kan jumlah penumpang dan permintaannya dan lain sebagainya ini tidak sebanyak yang rute-rute gemuk.
Dan juga yang ke Eropa.
Nah, Eropa kan kompetisinya sudah dengan maskapai internasional.
Nah, bagaimana menyiasati supaya servis ini tetap ada?
Karena kalau tidak kan rugi kan juga.
Kita justru harus hadir di situ.
Tapi supaya tidak rugi lah dengan adanya rute rute ini.
Kembali lagi yang saya sampaikan tadi adalah yang pertama itu kita memang harus lihat market to market.
Setiap market, setiap rute mungkin solusinya beda satu dengan lain.
Contohnya apa yang bisa kita perbaiki?
Ada salah satu rute internasional kita yang memang udah memiliki load factor yang cukup baik.
Misalnya di.
Ke London Amsterdam misalnya.
Amsterdam itu udah punya tingkat load yang cukup baik gitu loh buat kita.
Nah, mungkin di situ ada beberapa hal yang kita bisa lakukan untuk mengoptimalkan revenue-nya Garuda Indonesia.
Nah, ini yang memang satu hal yang kita lihat solusi atau perbaikannya untuk satu rute dibandingkan dengan yang lain itu nggak sama, gitu kan.
Ada juga mungkin rute-rute tertentu yang harus kita lakukan.
Memang kita sudah lakukan operasionalisasi secara cukup lama dan memang kelihatannya akan sangat sulit buat kita untuk mengoptimalkan revenue kita di sana.
Ya mau nggak mau mungkin untuk rute-rute tersebut harus kita kurangi gitu kan.
London misalnya mungkin salah satu memang rute yang kita lihat bagaimana secara internasional itu ada nggak yang kita bisa lakukan di sini.
Artinya kalau kita lihat dari sisi konektivitas misalnya.
Karena kan kalau yang kita bicara mengenai rute internasional, kita nggak bicara mengenai satu poin ke poin lainnya.
Bagaimana memang kita bisa memperbaiki konektivitas sehingga pesawat itu sekali penerbangan itu bisa diisi melalui penerbangan-penerbangan lain yang connect ataupun yang menyambung.
Misalnya lewat Timur Tengah kan biasanya kita.
Atau misalnya contohnya London itu sebetulnya ide awalnya adalah bagaimana kita menyambung dari Eropa.

Karena kalau kita lihat jumlah penumpang yang terbang dari London ke misalnya Australia, dari UK ke Australia itu setiap harinya ada 4.000 penumpang.
Tapi karena memang mungkin selama ini waktu yang dibutuhkan untuk penumpang yang akan terbang dari London ke Australia itu butuh menunggu sampai dengan 7
Jam, ya udah pasti produk kita nggak kompetitif dibandingkan dengan yang lain.
Nah, ini yang memang ke depannya.
Apalagi karena tetangga kita Changi ya, biasanya orang menggunakan Singapura sebagai hub.
Sehingga ya kalau misalnya nanti ada Jakarta lagi, mungkin di situ kita tidak bisa terlalu bersaing.
Memang yang namanya Changi itu sekarang sebagai sebuah hub ini kan juga berkurang.
Karena terbangunnya hub-hub di tempat lain.
Khususnya adalah kalau kita bicara traffic, ya hub di Timur Tengah misalnya, atau pembangunan hub lain di kawasan Asia Tenggara lainnya.
Sementara Indonesia sendiri sebetulnya itu punya potensi untuk menjadi hub antara Eropa dengan Australia atau Australia dengan North Asia.
Tapi bagaimana, karena memang ini kan bisnis yang sangat kompetitif dan saya lihat juga negara-negara lain ya industrinya juga mereka lumayan seret kan ya.
Karena marginnya itu sangat tipis.
Bagaimana dengan code sharing, dengan khususnya dengan untuk rute-rute yang jarak jauh itu potensinya seperti

Betul, memang yang namanya kita di airlines nggak bisa kita optimalkan secara sendiri.
Harus membangun ekosistemnya ini harus mendukung kita.
Gitu kan, itu yang saya sampaikan tadi bahwa kalau kita mau punya airlines yang memang kompetitif, nggak bisa hanya dibangun hanya oleh Garuda aja.
Harus juga dibantu oleh ekosistem yang lain.
tadi kita bicara mengenai airport tadi kita bicara mengenai air traffic control kita bicara mengenai supplier daripada after kita bicara mengenai lessor juga seperti apa
Kita bicara mengenai supplier daripada avtur, kita bicara mengenai lessor juga seperti apa.
Kita bicara mengenai aircraft manufacturer itu seperti apa.
Dan semuanya ini memang harus, nah, dan kita sendiri harus punya rute-rute yang jelas, kompetitif, yang karyawan yang produktif.
Tapi ini yang saya ingin tekankan sekali lagi, nggak mungkin Indonesia punya flag carrier yang kompetitif Yang hanya jalan sendiri. Jalan sendiri.
Tadi kita juga bicara mengenai yang namanya international routes itu udah harus.
Yang namanya kita kerjasama dengan aliansi dengan airlines lainnya.
Harus punya konektivitas yang bagus.
Harus punya baik itu konektivitas internasional maupun domestik.
Saya kasih contoh misalnya.
Nah, kita kalau mau memang membangun Indonesia sebagai salah satu hub, mungkin nggak bisa hub untuk semua tempat ya.
Karena memang posisi kita secara alami memang ada di agak sedikit di bawah dibandingkan dengan hub-hub lain yang mungkin agak lebih di atas.
Tapi paling enggak Eropa dengan Australia ini salah satu potensi yang tentunya ke depannya perlu kita
Apalagi kan traffic kan jumlah penumpang nasional, internasional kan semakin lama.
oh besar sekali
Ini bisa nggak dengan cara ini meningkatkan justru jumlah penumpang yang selama ini kan lumayan lah cukup banyak.
Tapi bagaimana meningkatkannya lebih tinggi lagi.
Tapi ya itu saya sampaikan tadi, kalau kita ke depannya itu memang harus fokus kepada yang pertama domestik, bagaimana kita bisa men-serve market domestik yang memang ke depannya akan semakin lama perlu kita dorong untuk bisa mengembangkan Citilink sebagai airlines-nya kita yang memang mensupport untuk low cost market ini. Karena
Tantangan yang paling tinggi ke depannya adalah bagaimana kita mengembangkan untuk low cost markets ini, karena jumlah penumpang nanti yang akan bergabung dan akan menjadi.
Servable market buat kita itu yang pertama-tama adalah ya memang lebih merupakan low cost market.
Dan ke depan juga jumlahnya akan semakin.
Ke depannya yang namanya middle income population di Indonesia ini udah pasti kan akan meningkat. Tapi ya memang mereka pada waktu mereka menjadi market yang memang akan mulai terbang, ya.
Mereka akan mulai terbang dengan mencari low cost carrier.
Sementara itu kan banyak sekali kan kompetisinya.
Betul. Nah, kita di Garuda Indonesia tentunya punya Citilink. Nah, ini yang memang ke depannya pertumbuhannya yang ada di sana itu yang perlu.
Berapa persen dari pendapatan Garuda secara keseluruhan yang didapatkan dari?
Saat ini market share-nya Citilink ini kan kurang lebih antara 9 sampai dengan 10% ya.
Ini yang memang ke depannya perlu kita tingkatkan terus.
Bagaimana.
Citilink ini ke depannya market share mereka, dan ini memang sebuah tren yang kita nggak bisa hindarkan.
Ya, kita di dalam pun harus terus bicara dan harus terus meyakini bahwa antara Garuda dengan Citilink ini bukan sesuatu yang berkompetisi.
Memang mau nggak mau dengan realitas market yang ada, kita memang harus men-serve, melayani market di Indonesia ini dengan cara menumbuhkan lebih tinggi market di Citilink ini.
Itu juga kita akan bisa lebih kompetitif juga.
Dan marketnya ya, marketnya itu ada lah.
Nah, kalau dari segi jumlah armada yang dimiliki, ini menurut Pak Pahala, apalagi nanti ke depan ingin meningkatkan jumlah penumpang dan lain sebagainya, cukup atau masih punya cita-cita untuk membeli leasing lagi?
Apalagi kan sekarang sudah ada beberapa yang baru ya, yang wide body.
Kita memang ke depannya itu punya.
kita punya sekarang kan sekitar satu ratus delapan puluh
Baik itu di Garuda maupun di Citilink, kita punya 30 pesawat yang wide body sampai dengan saat ini.
Nah, memang ke depannya salah satunya yang kita perlu lakukan adalah bagaimana tumbuh dari sisi jumlah pesawat, tetapi ya tadi saya sampaikan karena memang pertumbuhannya akan lebih banyak di Citilink, ya ke depannya jumlah aircraft yang akan tumbuh itu terutama adalah di Citilink juga. Ya.
Nah, ini yang memang nanti saat dalam 2 sampai dengan 3 tahun total fleet kita yang saat ini sekitar 189 akan meningkat dari itu ke jumlah kurang lebih di 235-an dalam.
Cukup lumayan ya, cukup signifikan ya.
Cukup signifikan jumlahnya.
Nah, ini yang memang ke depannya perlu kita jaga bagaimana mengoptimalkan pesawat ini sehingga mereka bisa terbang ke destinasi-destinasi yang memang bisa melakukan optimalisasi.
Nah, selain itu kan kargo itu juga penting ya Pak.
Ini bagaimana bisa dioptimalkan atau bahkan meningkatkan jumlah penerbangan untuk kargo?
Iya, selama ini memang fokusnya kita di Garuda Indonesia adalah mengoptimalkan belly cargo.
Jadi artinya bukan kita menerbangkan pesawat khusus dengan menggunakan freighters untuk bisnis kargo ini, tetapi adalah mengoptimalkan belly kargo yang ada, yang jadi kita terbang ke satu destinasi.
Kemudian kita isi juga selain dengan mengisi bagasi penumpang juga dengan kargo yang kita miliki.
Nah, ini yang ke depannya bagaimana kita melakukan pengembangan itu.
Tentunya kita juga mengoptimalkan dari sisi yield. Jenis komoditas memang yang memiliki yield yang lebih baik karena bagaimana belly cargo kita itu juga terbatas.
Tentunya bagaimana kita bisa tumbuh ke depannya adalah dengan
Menerbangkan kargo yang memang memiliki revenue per tonnya atau per kilogramnya itu bisa lebih baik dibandingkan dengan sebelumnya.
Nah, ini yang pertumbuhannya itu ke depannya seperti itu, dan tadi kita bicara mengenai bagaimana kita mengintegrasikan antara Garuda dengan Citilink, karena otomatis produksi itu atau jumlah pesawat yang dimiliki itu makin lama nanti akan lebih besar lagi yang dimiliki oleh Citilink.
Jadi bagaimana kita bersama-sama mengintegrasikan, bersinergi untuk bisa melayani para customer kita.
Kalau memang full service, makanannya juga enak dan cabin crew-nya juga ramah dan lain sebagainya.
Ini tantangan terbesar selama ini apa? Karena sering sekali kita ya harus lama menunggu sudah masuk pesawat.
Tapi setengah jam kemudian baru take off.
Iya. Tadi saya sampaikan juga kalau tadi dari sisi operational excellence dan juga dari customer experience itu kita kan ya udah cukup baik lah kalau saya lihat.
tapi ini kan harus di maintain dan bahkan lebih
Tapi kita harus jaga, harus maintain, dan tadi itu dengan meningkatnya traffic yang ada ya, baik itu traffic orang dan juga traffic pesawat.
Bagaimana memang kita bisa menjaga, kalau tadi Mbak Desi bicara mengenai on time.
Performance tentunya kita harus tadi pertama memang kerjasama juga dengan pihak operator bandara dan juga air traffic controller.
Bagaimana memang kita bisa menjaga semua ini karena ya yang namanya pengaturan slot dan bagaimana pengaturan bandara.
Bagaimana kecukupan daripada infrastruktur yang ada itu akan banyak tergantung kepada mereka-mereka juga.
Selain daripada kita juga tentunya melakukan fokus kepada hal-hal tersebut.
Itu yang pertama.
Yang kedua, itu tentunya adalah terus jaga yang namanya kualitas pelayanan kita. Masih banyak saya rasa bagaimana kita perlu untuk melakukan kualitas pelayanan kita.
Ketiga, tentunya juga memperbaiki produk kita. Terus lakukan perbaikan produk.
Produk kalau di airlines itu apa ya? Produk itu ya gabungan antara pelayanan, kemudian juga rute tentunya, dan juga bagaimana kita.
Itu juga satu hal yang basic produk kita juga harus kompetitif gitu kan, dan konektivitas.
At the end of the day orang itu sekarang kalau kita lihat nggak cuma mau sampai satu poin ke poin lain, kita harus selalu lihat bahwa yang namanya air traveling itu bukan hanya kita travel dari titik satu ke titik lainnya, tapi konektivitas juga akan.
Juga mungkin ada paket-paket misalnya ada hotelnya juga di situ.
Yang bisa menjadi bagian dari servis yang disiapkan, ada transportasi antar jemput dan lain sebagainya.
Yang lain yang juga menjadi faktor yang cukup penting juga kalau kita bicara mengenai penumpang.
Ya tentunya juga kalau kita khususnya bicara mengenai full service carrier.
Mungkin hal ini bukan menjadi satu hal yang penting buat low cost carrier.
Adalah dari sisi bagaimana kita mengembangkan loyalty program kita.
Bagaimana kita mengoptimalkan yang namanya para customer dan juga penumpang kita.
experience itu penting ya pengalaman dalam pengembangan itu
Ya, penting sekali bahwa experience mereka, baik itu mulai dari mereka melakukan booking daripada tiket.
Lalu kemudian melakukan check in dari mereka melalui naik pesawat, kemudian turun.
Ini experience mereka sebagai penumpang end to end itu memang harus selalu kita jaga.
Dan kita harus punya.
Orang kan naik Garuda membayar premiumnya Garuda itu karena memang customer experience-nya itu.
Mulai dari semuanya tadi ya, loyalty program, lalu kemudian juga kenyamanan booking tiket.
All the way sampai dengan mereka sampai ke rumah.
Nah, ini semua yang hal-hal yang tentunya harus kita bisa package, harus kita bisa kemas dengan baik.
Nah, dengan adanya Terminal 3 yang ultimate ini sangat membantu Pak Pahala.
Dengan punya terminal sendiri.
Ini terasa meningkatkan jumlah penumpang yang mau terbang dengan Garuda? Iya.
Ya, saya rasa memang Terminal 3 ini kalau kita lihat dari sisi fasilitas dan juga.
Ya tadi kalau kita bicara mengenai customer experience itu tentunya jauh lebih baik dibandingkan dengan Terminal 2 ya.
Tapi ya bagaimana tentunya ke depannya kita bersama-sama juga dengan operator bandara dalam hal ini adalah AP2.
Terus bisa mengembangkan ini karena memang saat ini kan baru sebagian saja yang dioperasionalisasikan.
Masih banyak yang harus diperbaiki.
Ke depannya kita harus bisa perbaiki dan sama-sama kita lakukan itu.
Contohnya misalnya pada waktu pertama kali dibuka itu kan untuk domestik hanya untuk mengoperasikan.
Itu kurang lebih sekitar 6 gate aja gitu kan.
Tapi setelah itu kita saat ini juga sudah mulai mengoperasikan pier 1 daripada bandara tersebut.
Ada tambahan kurang lebih sekitar 4 gate juga di sana.
Nanti ke depannya juga ada tambahan 7 lagi.
Jadi pengembangannya ini yang saya rasa kita sangat berharap sekali untuk bisa bekerja sama dengan pihak AP.
Jadi memang sinergi antara
Kita dengan AP2 ini tentunya merupakan salah satu.
Dan juga tentunya AP1 ya kalau kita bicara mengenai
Harus terus menerus ya berkomunikasi.
Harus terus kita punya komunikasi.
Kita juga bergembira sekali juga sekarang karena kita sama-sama punya yang namanya KPI yang sama gitu kan.
Supaya memang apa yang menjadi tujuan kita tentunya menjadi tujuannya juga dari AP.
Satu tentunya ini juga nggak terlepas dari arahan dari kementerian dan BUMN.
Dan juga Perhubungan, bagaimana kita terus bisa melakukan yang namanya sinergi BUMN yang mengoperasikan ini.
Sehingga fasilitas dan juga layanan kepada para penumpang ini bisa terus bisa kita tingkatkan.
Pak Pahala, Anda kan masih relatif baru ya dalam menjabat, udah lama di perbankan.
Nah, ini waktu dipilih dan akhirnya menerima ya jabatan ini. Ini kan.
Sebelumnya kan belum selesai lah ini sebenarnya kan tugas Dirut sebelumnya.
Sehingga ada pasti ada harapan ataupun ada tuntutan yang khusus yang dibebankan di pundak Anda.
Kira-kira apa pesan dari presiden ataupun menteri BUMN yang mau tidak mau, oke, 12 bulan dari sekarang.
Awas kalau tidak.
Itu saya rasa kalau dari menangkap apa yang disampaikan pemegang saham ya.
Yang pertama tentunya memperbaiki kinerja.
Keuangan. Karena
Nomor satu lah.
Yang nomor satu itu tentunya adalah jaga kualitas layanan kepada masyarakat tentunya.
Yang kedua itu adalah menjaga juga supaya kita bisa memperbaiki kinerja keuangan ke depannya.
Karena memang dalam 3 bulan yang pertama kondisinya belum optimal ya dari sisi keuangan.
Tapi ini yang.
Dari pemegang saham.
Sangat menyampaikan harus melihat bagaimana kinerja dalam kinerja operasional lah khususnya.
Ke depannya ini bisa terus membaik.
Yang ketiga tentunya adalah dari sisi tadi kalau kita bicara mengenai efisiensi operasional, khususnya adalah yang terkait dengan pengadaan-pengadaan.
Dan juga menjaga good governance yang ada di Garuda.
Ini yang memang dari pihak pemegang saham.
Mulai dari Pak Presiden.
Dan juga Bu Menteri.
Itu sangat menyampaikan hal.
Nah, tantangan terberat yang Anda alami selama ini.
Ini kan bisnis aviasi ini sangat berbeda ya misalnya dari bisnis perbankan ya.
Dengan begitu rumitnya lah istilahnya.
Di sini harus paham pesawat jenisnya.
Dan lain sebagainya.
Nah, ini apa yang paling menantang, tersulit yang membuat Anda mungkin susah tidur?
Dalam menjalankan semua perbaikan-perbaikan ini, Pak Hala?
Rasa yang paling susah, bikin paling susah tidur itu adalah bagaimana kita memastikan.
Jadi ya satu doa yang banyak itu harus.
Kan karena ya kalau udah bicara mengenai sesuatu yang di luar kendali kita itu hanya yang di atas lah yang bisa menentukan itu kan masalah.
Dan yang paling utama balik lagi.
Kalau kita lihat dari semua airlines yang ada di dunia ini,
Mereka tuh sebetulnya yang apa ya?
Ya tentunya masalah mengenai bagaimana mereka menentukan rute-rute itu penting sekali.
Tapi kalau kita lihat airlines airlines yang gagal itu bukan masalah itu.
Bagaimana menjaga masalah safety?
Tapi sempat culture shock juga karena pasti kan budaya kerjanya kan juga beda.
Atau apa kira-kira yang Anda lihat perlu diperbaiki dari budaya kerja dan lain sebagainya?
Kan biasanya orang perbankan kan beda sekali.
Mereka punya KPI-nya jelas, targetnya jelas.
Itu yang saya bilang, bagaimana kita translate dari sesuatu yang operational excellence yang kasih.
Orang tuh bagaimana bisa merasakan.
Dalam hal kinerja keuangan perusahaannya kita.
Itu kan, itu yang saya rasa kita perlu terus bangun.
Perlu terus bicara.
Yang namanya OTP atau on time performance kita.
Itu produk ataupun fitur produk yang memang kita harus jual ke depannya, ya itulah.
Bahwa itu yang ngebedain kita.
Yang membedakan kita dibandingkan dengan airlines lain.
Itu adalah bagaimana kita membangun itu.
Safety juga mudah-mudahan itu juga sesuatu yang memang.
Nah, tapi ini kan sesuatu yang memang harus ditranslate.
Kalau kita lakukan ini, kita disiplin mengenai ini.
Atau misalnya translate bahwa.
Aduh, cost-nya, posisinya kita dibandingkan dengan yang lain itu seperti apa.
Nah, apa inisiatif upaya kita untuk bisa sampai kepada posisi biaya?
Yang mungkin ya nggak usah sama banget lah dengan yang lain.
Deket-deket lah ke sana.
Sementara image kan harus dijaga.
Image juga harus kita bisa jaga ya.
Saya rasa salah satunya adalah komunikasi, komunikasi, komunikasi gitu ya.
Bagaimana dengan tim?
Apakah mungkin awal ada resistensi?
Ini wah bosnya diganti lagi.
Saya rasa yang paling penting adalah komunikasi ya.
Bahwa kita sampaikan kepada mereka.
Ini loh, sebenarnya kondisinya seperti ini.
Bagaimana kita bisa terus untuk dorong terus untuk bangun ini semua gitu kan.
Dan ini yang saya rasa jadi tugasnya kita semua tentunya di direksinya di Garuda. Tapi ya.
Khususnya adalah kepada saya juga adalah bagaimana kita bangun ini semua.
Sampai ke level yang paling operasional sekalipun.
Saya sih kalau saya bilang tadi optimis sekali ya.
Marketnya ini kan besar sekali.
Baik itu market domestik maupun market yang internasional.
Saya bicara mengenai belum banyak bicara mengenai market internasional, tapi
Ini tentunya merupakan satu potensi yang saya rasa ke depannya sebagai full service carrier.
Buat Garuda ini salah satu yang memang kita harus kejar ke depannya.
Jadi kalau itu baru satu hal.
dari sisi branding
Dari sisi branding.
Dari sisi bagaimana orang itu top of mind itu bagaimanapun.
Kalau bicara mengenai airlines,
Kalau kita mau pakai survei apa pun sampai dengan saat ini, tetap yang namanya airlines itu orang ya mikirnya Garuda Indonesia gitu.
Kita blessed juga, kita beruntung sekali punya nama yang namanya Garuda Indonesia.
Founding foundersnya kita itu udah.
Kabin krunya kan sekarang kan terkenal ramah-ramah.
Dan ini sesuatu yang saya tuh.
Langka loh sekarang di bisnis.
Apa ya, sudah bisa mewarisi lah kalau saya bilang ya, apa yang dilakukan oleh pendahulu-pendahulu.
Jadi yang namanya perubahan yang kita lakukan di Garuda Indonesia itu, saya tiap kali ketemu sama airlines lain.
Memang perubahan yang dilakukan oleh pendahulu-pendahulu saya ini udah luar biasa sekali.
Bisa sampai ke posisi yang seperti ini.
Tapi kan memang ada hal-hal operasional.
Kemudian tadi costing.
Yang memang ya harus kita perbaikin ke depannya.
Nah, ini yang memang jadi tantangannya.
Dan juga memastikan bahwa ya pejabat negara khususnya mereka kalau keluar negeri ya harusnya diharuskan menggunakan Garuda.
Setuju sekali, 1000%.
Kalau perlu dijadikan bagian dari kewajiban ya.
Kalau saya salah satunya ke depannya yang ini saya bilang ya, kalau kita kan kemarin saya Indonesia, saya Pancasila. Gitu kan.
Harusnya tuh saya Indonesia, saya Garuda.
Tapi terbang nanti dengan Harus ada.
Dong di kita tuh kalau misalnya. Maskapai lain kan nggak lucu.
Aduh, bangga nggak kamu kalau misalnya terbang ke negara?
Dan kita udah punya rute, udah cukup banyak.
Kalau mau ke Eropa kita punya London, kita punya Amsterdam.
Mau ke China pun kita udah terbang ke tiga kota.
Misalnya mau ke Jepang pun seperti itu.
Singapura, Bangkok, Malaysia, India pun kita udah punya rute.
Hong Kong udah pasti, ke bawah juga yang namanya.
Nggak ada alasan untuk menggunakan SQ.
Ada alasan, apalagi Kontes.
Aduh, nggak boleh sebut nama pesaing.
Ya, tapi saya lihat kan ini masih kurang ya kesadaran untuk bagi.
Khususnya bagi para pejabat.
Kurang, padahal ya bukan saya nggak ngomongin pejabat aja ya, maksudnya Mbak Desi.
Tapi semua 240 juta yang bisa terbang paling nggak mungkin sekitar 150 sampai dengan 200 juta.
Saya rasa harusnya dibangun apa ya?
Rasa bangga ya bahwa kita tuh punya.
Saya kemarin diceritain orang.
Aduh, di saat negara-negara lain itu para penerbangnya itu belum penerbang apa ya?
Dari bangsanya sendiri kita tuh udah punya.
Nah, sekarang juga seperti itu gitu. Saya rasa.
Dan saya lihat juga negara-negara lain.
Kalau misalnya mereka pejabat atau pegawai negeri harus terbang dengan flag carrier yang negaranya sendiri.
Ada keharusan seperti itu. Mudah-mudahan ini ditonton.
Dan saya rasa ya apa ya ya bukan diwajibkan ya, dihimbau lah paling enggak.
Bagaimana? Cukup hands on Pak Pahala?
Pemimpin semacam apa?
Lebih ke apa?
lebih ke apa ya
Mungkin kalau blusukan perlu perbaikan ya.
Pasti perlu balance ya.
Tapi saya sih berusaha untuk terus tahu, terus belajar mengenai hal-hal yang paling detail sekalipun.
Tadi Mbak Desi bicara yang namanya operasinya airlines ini kan memang sangat kompleks sekali.
Mulai dari operasi flight operationsnya, maintenance-nya itu seperti apa, mengatur bagaimana penerbangan itu sampai dengan.
Tapi saya sih apa ya, saya rasa kita perlu punya kerendahan hati untuk bisa belajar ya.
Syukur alhamdulillah orang juga paham di sini ya.
Masa lu kayak gitu aja nggak ngerti.
Nggak ada yang nanya kayak gitu gitu ya.
Karena kalau perbankan kan biasanya yang pasti money in, money out.
Terus kemudian rapornya hitam lah semuanya.
Kalau di sini faktor lain-lainnya luar biasa. Faktor yang ya
Perlu banyak interaksi ya.
Perlu banyak interaksi dengan banyak orang.
Saya datang ke unit-unit kerja gitu kan untuk bisa paham sebetulnya ini bagaimana kita bisa.
Ini lagi ngapain sih sebenarnya?
Jadi saya rasa ke depannya itu satu hal yang kita perlu lakukan.
Bagaimana kita terus belajar, terus lihat opportunity-nya.
Untuk perbaikan, untuk bisa naikkan ini banyak sekali ya saya rasa ya.
Dan ini yang saya rasa ke depannya kita sama-sama dengan 9.000 karyawan-karyawati kita di Garuda.
Dan saya rasa kuncinya satu, di satu sisi bagaimana kita bisa memotivasi mereka.
Kedua, bisa dengarkan mereka juga.
Tapi bisa men-challenge mereka juga.
Ayo coba lihat di sini, coba lihat di sini, coba lihat ini gimana caranya kita improve.
Dan bisa terus membangun keinginan mereka juga untuk bisa.
Dan saya rasa saya beruntung juga.
Tim di Garuda ini sebetulnya udah punya satu kebanggaan tersendiri ya mengenai airline-nya kita ini gitu kan.
Bahkan saya nggak tahu lagu.
Theme songnya itu tau nggak, itu judulnya tuh memang kebanggaanku.
Jadi ini yang saya rasa di satu sisi, tapi kita harus punya kebanggaan.
Tapi di sisi yang lain kita jangan sampai kita memang punya complacent lah.
Bangganya itu juga harus ada alasan.
Bangganya itu kita harus bahwa karena kita bangga kita harus bisa lihat, oh anu pesaing kita itu udah seperti apa.
Dan ini yang terus ke depannya harus kita bangun.
Baik, terima kasih banyak Pak Pahala.
Pasti shareholdernya juga sekarang melihat ini bagaimana.
Kinerja Garuda karena memang ini namanya Garuda Indonesia ini bagian dari sejarah Republik ini.
Jadi ini sebuah amanat.
Namanya Garuda Indonesia, tapi itu saya bilang.
Saya Indonesia, saya Garuda.
Semua orang tuh harus punya seperti itu.
Terima kasih sekali lagi Pak Pahala.
Ya, demikian Insight kali ini bersama Direktur Utama Garuda Indonesia Pahala N. Mansury.
Dan tentu saja kita semua juga harus ikut mendukung.
Ya dan berbangga kepada Garuda Indonesia.
Apalagi kalau kita pergi ke luar negeri.
Khususnya bagi para pejabat yang memang seharusnya ya diharuskan atau paling tidak memilih menggunakan Garuda Indonesia.
Karena nanti justru akan meningkatkan ya kinerja dan keuntungan bagi perusahaan kebanggaan Indonesia ini.
Demikian insight kali ini.
Jangan lupa saksikan Insight besok.